Anda kembali di Indonesia Update bersama saya Jihan Novita. Saudara, modus menggunakan
Jilbab dan cadar, seorang pria ditangkap warga usai ketahuan berada di antara jemaah perempuan.
Di dalam masjid. Ironisnya, pelaku adalah seorang guru yang mengaku penasaran dengan wajah perempuan.
Untuk bisa menyusup masuk ke dalam saf perempuan di Masjid Salafi, Kecamatan Manggala, Kota Makassar.
Ia ketahuan saat diajak untuk mengobrol tetapi tak pernah menjawab dan enggan mengeluarkan suara.
Saat ditanya, dia mengaku berprofesi sebagai guru mengaji di salah satu sekolah dasar.
Kenapa sampai kau Pelaku dibawa ke Polsek Manggala. Dari keterangan yang
Didapat, pelaku mengaku sudah melakukan hal yang sama sebanyak
Kali di masjid yang sama. Namun baru kali ini ketahuan. Ia mengaku penasaran dan ingin melihat.
Langsung wajah jemaah perempuan yang mengenakan cadar. Saat ini polisi menyelidiki kejiwaan.
Dengan akhwat, dia ingin melihat muka para akhwat itu yang menggunakan cadar. Untuk sementara kami amankan dulu.
Sementara itu kami ada penyelidikan, apakah kena pasal atau bagaimana.
Jadi untuk sementara kami simpan dulu di Polsek untuk menjaga hal ini. Kalau profesinya sebagai?
Dia seorang guru, katanya guru mengaji di salah satu SD di Parangtambung di Kota Makassar.